Baik Pak, siap Pak.
Ini Pak siapa ya?
Saya pelatih fisik.
Pak Riki.
Pak Susiono sudah dipakai alat dari Pak Kapolri kemarin.
Dari Pak Setia.
Belum, Pak, karena kami masih ada di.
Istora ini.
Pak Siono, tolong itu Butet panggil tuh.
Kabarnya? Baik, Pak. Jam berapa?
Baru selesai main, Pak.
Oh, menang kalah?
Semoga juara ya.
Ini bonusnya banyak nggak?
Sih, jawab aja.
Untung ada Pak Wakapolri di sini.
Boleh kalau mau ditambahin sama Pak Menpora. Wah. Ci, ngomong-ngomong kamu. Siap.
kalau gak mau kamu
PNS, bener?